Inspeksi mendadak kepatuhan protokol kesehatan dilakukan Direktur Jenderal Perhubungan Darat.
Kementerian Perhubungan Budi Setiadi di posko kesehatan khusus pengemudi ojek online.
Di kawasan Kemayoran, Jakarta Pusat.
Di posko ini, Budi melihat langsung proses penerapan protokol kesehatan yang disediakan untuk pengemudi.
Meski telah mematuhi protokol kesehatan, para pengemudi diimbau agar tetap menjaga jarak aman.
Dan mengurangi intensitas berbicara dengan penumpang selama di perjalanan.
Saya cuma ingin membuktikan ya bahwa perumusan saya di surat edaran 11 itu.
Terkait bagaimana SOP regulasi kita untuk mengatur bagaimana ojol sekarang lebih mengutamakan juga aspek protokol kesehatan.
Atau kesehatan itu ada beberapa hal yang kita atur.
Misalnya ada kewajiban dari pihak operator, aplikator untuk menyiapkan semacam posko kesehatan seperti ini.
Dua perusahaan aplikasi transportasi berbasis daring, Grab dan Gojek, telah meluncurkan inovasi tambahan.
Berupa pengadaan sekat pembatas antara pengemudi dan penumpang ojek online.
Pemasangan sekat ini bertujuan mewujudkan physical distancing yang wajib dilakukan.
Terkait dengan pengadaan sekat tersebut, berbagai tanggapan muncul dari mitra pengemudi dua aplikasi ojek online tersebut.
Ya kalau kami pribadi ya mitra mengharapkan seluruhnya gratis, yang diharapkan gratis gitu kan.
Tapi kita belum tahu juga kan, karena juga dari saat ini saya pribadi juga belum dapat notifikasi dari Grabnya sendiri.
Jadi kita lihat aja nanti gratis atau tidaknya.
Ternyata bukan hanya perusahaan aplikasi, salah satu asosiasi pengemudi ojek online juga bersiap mengadakan sekat pembatas.
Untuk dibagikan kepada pengemudi ojek online.
Jadi asosiasi akan memberikan secara gratis kepada para pengemudi ojek online, namun kami memang harus melakukan beberapa.
Beberapa pendekatan juga kepada pihak ketiga yang mungkin akan bisa bekerja sama dengan asosiasi Garda ini.
Terlepas dari gratis atau tidaknya sekat pembatas yang akan digunakan oleh pengemudi ojek online.
Dalam Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 41 Tahun 2020 yang dikeluarkan pada 8 Juni lalu,
Memang tidak disebutkan soal adanya sekat pembatas ini sebagai syarat beroperasinya angkutan umum roda 2 alias ojek.
Penggunaan sekat pembatas ini lebih bersifat anjuran.
Tim Liputan CNN Indonesia.